Seperti inilah rutinitas yang dilakukan anak-anak dan pemuda Kampung Cinibung.
Kecamatan Cisoka, Kabupaten Tangerang, Banten saat bulan Ramadan.
Setiap sore hari, mereka menuju pinggiran sawah yang berada tidak jauh dari pemukiman.
Untuk ngabuburit sambil bermain meriam bambu.
Meriam bambu atau yang biasa disebut bledogan ini.
Dimainkan dengan cara dimasukkan sedikit minyak tanah pada ujung salah satu batang bambu yang dilubangi.
Anak-anak pun tampak senang bermain meriam bambu.
Cara ini mereka lakukan untuk melupakan rasa lapar dan haus saat berpuasa di bulan Ramadan.
Lagi main meriam bambu.
Sering di sini deh mainnya.
Sering, setiap bulan puasa sambil nunggu buka puasa.
Itu dari apa deh?
Buat ya, Dek?
Tokoh masyarakat Kampung Cinibung mengatakan,
Ngabuburit bermain meriam bambu ini sudah menjadi tradisi yang dilakukan setiap tahun pada bulan suci Ramadan.
Selain bertujuan untuk melestarikan permainan tradisional,
Bermain meriam bambu saat ini juga bisa mencegah anak-anak untuk bermain petasan yang dapat membahayakan selama bulan Ramadan.
Sekelompok anak-anak di Desa Kraca, Kecamatan Ajibarang,
Banyumas menunggu waktu berbuka puasa atau ngabuburit sambil memancing belut di saluran air atau di selokan.
Pertama-tama, pemancing memasukkan kail yang terpasang umpan ke lubang atau sela-sela batu pondasi.
Agar umpan cepat dimakan belut, tali kail digetarkan.
Belut akan memangsa umpan itu karena ada gerakan atau muncul bau dari umpan tersebut.
Sayangnya kali ini mereka kurang beruntung karena tak mendapatkan belut satupun.
Ini dalam rangka apa ini?
Dimas dan kawan-kawan bergegas pulang karena beduk maghrib akan segera tiba.
Meski tak memperoleh hasil satupun, namun rasa haus dan lapar sehari berpuasa terbayarkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.